Pak JK, Menteri Pendidikan Nadiem Makarim mengatakan bahwa 2021 kalau tidak salah ujian nasional yang Bapak dulu gencarkan itu akan dihapus sampai sekarang.
Gimana komentar Pak JK?
Mas Menteri Nadiem kan mengatakan memang ujian nasional tapi akan diganti suatu sistem evaluasi.
Bagi saya oke, tetapi kalau hilangkan suatu ujian nasional itu bahayanya ialah.
Masih siswa itu tidak akan belajar dengan betul lagi, tidak belajar dengan keras lagi.
Akan menyebabkan kita menghasilkan generasi lembek.
Saya mau membaca bahwa itu mau dihapuskan karena guru murid susah.
Ya memang kalau mau tingkatkan nilai pendidikan ya harus keras dong, harus baik.
Di mana-mana semua negara harus disiplin, jangan bebas-bebas begitu-begitu.
Semua sekarang sibuk bicara tentang PISA.
Bahwa terjadi penurunan nilai tahun 2018.
Kenapa terjadi penurunan?
Apa yang terjadi antara 2015 dan 2015? Apa, Pak?
Selama ini naik, tiba-tiba turun.
Ya karena ujian nasional tidak dikaitkan dengan kelulusan.
Waktu zamannya Menteri Pendidikan waktu 2005.
Itu yang jadi dampak yang paling terasa.
Jika kebijakan ini betul-betul nanti faktanya dihapuskan gimana Pak?
Mahasiswa akan.
Siswa atau pelajar akan
Pengalaman kita 2003.
Begitu tidak ada external pressure.
Namanya external pressure. Nah,
Untuk orang mengatakan berat, ya memang berat.
Mau sukses tanpa aparat gimana?
Kalau orang bilang kan apa, jangan hanya bergantung pada nilai.
Kita kan tidak hanya statistik tapi juga kemerdekaan dalam belajar.
Sebenarnya perlu, Pak.
Amerika, namanya liberal education.
Itu terjadi di Amerika karena dia lengkap.
Mau bebas mempelajari fisika, datang ke lab, ada lab.
Kita mau belajar apa?
Perpustakaan kita terbatas.
Sekolahnya malah bocor kadang-kadang.
Tapi kalau tidak external pressure dia belajar, jangan harap.
Jadi ini kebijakan yang salah menurut Bapak?